Adik Nur Hikmah Ramadhani.
Lepaskan sang merah putih.
Sekarang ambil kembali sang merah putih dengan kedua tanganmu.
Ciumlah sang merah putih.
Ciumlah sang merah putih dengan penghayatan penuh.
Agungkan dengan pikiranmu.
Muliakan dengan tindakanmu.
Agar terus berkibar di bumi Nusantara.
Bumi dan tanah air Indonesia.
pernyataan pengukuhan oleh pembina upacara
Pernyataan.
Pengukuhan oleh pembina upacara.
Dengan memohon ridho Allah.
Yang Maha Kuasa.
Pada hari ini, saya mengukuhkan saudara-saudara sebagai pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka pada tanggal 17 Agustus.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan kemudahan dalam tugas negara.
Penyematan lencana dan pemasangan kendit kepada pemimpin upacara secara simbolis.
Sebagai tanda pengukuhan anggota pasukan pengibar bendera pusaka.
Oleh pembina upacara.